Perayaan Natal di sejumlah tempat di Jawa Timur berlangsung tertib dan aman.
Bahkan toleransi antar umat beragama terlihat di masjid dan gereja yang berada di kawasan Blimbing, Kota Malang.
Pihak masjid menyediakan tempat parkir bagi jemaah gereja agar misa Natal berlangsung lancar.
Masjid Sabilillah di Jalan Ahmad Yani Blimbing, Kota Malang inilah yang menyediakan lahan parkirnya.
Untuk para jamaat Gereja Santo Albertus yang sedang melaksanakan misa Natal.
Bahkan takmir masjid dengan tulus menjaga keamanan kendaraan para jemaat gereja selama mereka melaksanakan misa.
Kebijakan pengurus masjid ini pun sontak disambut gembira oleh para jamaat.
Mereka berharap ini bisa menjadi contoh di semua wilayah Indonesia agar tidak menjadikan perbedaan sebagai permusuhan.
Soalnya dari pihaknya Sabila diizinkan, ya kita berterima kasih untuk itu, untuk diizinkan boleh parkir di sini, soalnya kan pasti penuh.
Kerjasama antara Masjid Sabilillah dengan Gereja Santo Albertus yang hanya berjarak
Meter ini memang sudah terjalin sejak lama.
Setiap tahun saat perayaan Natal maupun hari besar Kristiani lainnya, pihak masjid menyediakan lahan parkirnya untuk jemaat gereja.
Sebaliknya, saat sholat Idul Adha dan Idul Fitri, pihak gereja juga menyediakan lahan parkir untuk umat muslim yang sedang melaksanakan ibadah itu.
Kalau kita sih sebenarnya nunggunya koordinasi, Mas, dari pihak gereja sendiri. Kalau sudah koordinasi ke kita, kita siapkan tempatnya. Kita.
Selama ini juga nggak ada masalah dengan umat lain yang mau mempergunakan lahan parkirnya.
Kita untuk digunakan.
Sementara misa Natal di Gereja Santo Albertus, Blimbing, Kota Malang ini diikuti sekitar 3.000 jamaat.
Dalam misa yang dipimpin oleh Romo Antonius Setia Darmanto ini mengambil pesan kerukunan antar sesama manusia.